Dan salah satu korban jatuhnya pesawat Lion Air PKLQP, Janatun Cynthia Dewi asal Sidoarjo,
Akan mendapat santunan sebesar 50 juta rupiah dari Jasa Raharja Jawa Timur dengan segera.
Jasa Raharja Jawa Timur mengaku siap memberikan dana santunan untuk korban penumpang jatuhnya pesawat Lion Air asal Jawa Timur.
Sampai saat ini Jasa Raharja mencatat ada 4 korban yang akan diberikan santunan.
Salah satunya Janatun Cynthia Dewi asal Sidoarjo dan akan mendapat santunan secepat mungkin.
Karena jasad korban sudah diidentifikasi dan sudah dimakamkan.
Nilai santunan yang diberikan 50 juta rupiah sesuai dengan Undang-Undang Nomor 33 Tahun 19.
Tentang dana pertanggungan wajib kecelakaan penumpang.
Nanti setelah identifikasi selesai dan dinyatakan bahwa ahli waris adalah.
Ditentukan sesuai ketentuan perundang-undangan siapa.
Kemudian kita transfer dana santunan kecelakaannya kepada ahli waris.
Nah, untuk satu korban yang sudah teridentifikasi.
Tadi pagi kami sudah takziah ke Bapak Bambang, ahli waris dari almarhumah Jannatun Cynthia Dewi.
Kami sudah sampaikan bahwa berkas-berkas dari keluarga almarhumah sudah lengkap.